Avihu Sherwood, pendiri organisasi satwa liar, dengan berani menjelajahi Nahal Oz, Israel Selatan pada hari Minggu 15 Oktober.
Ia ingin mencari tanda-tanda kehidupan di daerah yang terdampak serangan Hamas beberapa hari sebelumnya.
Sherwood tidak hanya mencari hewan peliharaan, tetapi juga hewan-hewan liar yang ada di taman binatang.
Hewan-hewan peliharaan tersebut termasuk kelinci, ayam, dan bahkan kambing dievakuasi oleh Sherwood dan timnya ke tempat penampungan yang aman di Israel.
Ia mengungkapkan bahwa mereka telah mendapatkan izin khusus dari tentara Israel untuk masuk ke daerah yang sepi akibat serangan.
Tindakan ini menunjukkan dedikasi mereka untuk melindungi makhluk-makhluk yang terlantar di tengah situasi sulit.
Otoritas Alam dan Taman Israel merilis rekaman mengharukan saat para pawang hewan beraksi di Kibbutz Be'eri.
Komunitas pertanian ini terletak hanya 5 km dari Gaza, menjadi salah satu kota pertama yang diserang oleh militan Hamas pada tanggal 7 Oktober.
Be'eri dan komunitas tetangganya Nahal Oz berperan sebagai tempat perlindungan sementara bagi satwa liar yang memerlukan perawatan dan pengobatan setelah serangan Hamas.
Hewan-hewan yang telah diselamatkan termasuk.